Pemerintah akan menyalurkan bantuan langsung tunai kepada keluarga penerima bantuan pangan non-tunai dan pedagang kaki lima di tengah melonjaknya harga minyak goreng.
Kita tahu harga minyak goreng naik cukup tinggi sebagai dampak dari lonjakan harga minyak sawit di pasar internasional. Untuk meringankan beban masyarakat,
Pemerintah akan memberikan BLT minyak goreng.
Di tengah melonjaknya harga minyak goreng, pemerintah berencana menyalurkan bantuan langsung tunai minyak goreng.
Bantuan itu akan diberikan kepada keluarga penerima bantuan pangan non-tunai dan pedagang kaki lima yang berjualan makanan gorengan.
Bantuan senilai Rp100.000 setiap bulannya akan diberikan selama 3 bulan sekaligus, mulai bulan April, Mei, hingga Juni sebesar Rp300.000. Di tengah rencana
Pemerintah menyalurkan BLT minyak goreng, ratusan warga masih berdesakan dan berebut kupon pembelian minyak goreng di salah satu agen di Asem Bagus, Situbondo, Jawa Timur pada Jumat. Beberapa di antaranya bahkan berusaha menyerobot lantaran khawatir tidak kebagian minyak goreng curah. Akibat ulah segelintir orang ini, adu mulut sesama calon pembeli pun tak terhindarkan.
Warga rela mengantri demi mendapatkan minyak goreng curah seharga Rp15.500 per kilogram.
Setiap pembeli hanya diberi jatah pembelian sebesar 10 kg untuk menghindari aksi borong dan penimbunan.
Sementara di Kalimantan, berbagai cara dilakukan warga untuk bisa mendapatkan minyak goreng.
Di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Demi mendapatkan minyak goreng, warga terpaksa mengganti antreannya dengan sendal dan helm agar barisan antrean tidak diambil warga lain.
Antrian sandal dan helm itu mengular di halaman toko bahkan satu jam sebelum toko dibuka.
Ada 100 dos. Itu untuk ukuran berapa liter, Mbak?
Terus untuk metodenya biar merata kira-kira gimana, Mbak, jualnya?
Dibatasi satu orang satu kemasan. Satu orang satu kemasan.
Ukuran 2 liter.
Harga jualnya, Pak, satu anunya?
Sekarang 52.500.
Meski sempat ricuh karena takut kehabisan,
Aparat kepolisian dan karyawan toko berhasil mengendalikan kekacauan antrean warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.